Rabu siang Presiden Joko Widodo melantik Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan sebagai Menteri Perdagangan dan mantan Panglima TNI Hadi Tjahjanto sebagai Menteri Agraria dan Tata Ruang.
Pukul 13 lebih 30 menit waktu Indonesia Barat di Istana Negara Jakarta, Presiden Joko Widodo melantik dua menteri dan tiga wakil menteri.
Menteri yang dilantik adalah Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dan Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala BPN Hadi Cahyanto.
Sementara Wakil Menteri yang dilantik adalah Wamen Agraria dan Tata Ruang Raja Juli Antoni, Wakil Menteri Dalam Negeri John Wempi Wetipo, dan Wakil Menteri Tenaga Kerja Afriansyah Noor.
Dua menteri yang dilantik yakni Zulkifli Hasan adalah Ketua Umum Partai Amanat Nasional PAN menggantikan M. Lutfi di posisi Menteri Perdagangan.
Sementara Menteri Agraria dan Tata Ruang Hadi Tjahjanto adalah mantan Panglima TNI. Hadi menggantikan Sofyan Djalil.